Jelang tahun baru, petugas gabungan Dinas Sosial, Polisi, dan Denpom Mojokerto
Menggelar razia PSK di sejumlah warung remang-remang di wilayah Kabupaten Mojokerto.
Dalam razia kali ini, petugas mendapati sejumlah PSK.
Sedang berduaan dengan pasangannya di dalam kamar.
Razia PSK yang digelar petugas gabungan Dinas Sosial, Polisi, dan Denpom Mojokerto ini.
Langsung menyasar ke sejumlah warung remang-remang.
Di kawasan Ngrandu, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto.
Seorang PSK yang sedang menunggu pelanggannya di dalam warung langsung dibawa petugas.
Meski sempat menolak, PSK ini dibawa paksa oleh petugas.
Sementara di kawasan lainnya, seorang PSK tertangkap basah.
Sedang berduaan di dalam kamar dengan pasangannya.
PSK tersebut akhirnya dibawa petugas.
Meski sebelumnya sempat terjadi adu mulut dengan petugas.
Karena menolak untuk dibawa.
Selain di Kecamatan Dawarblandong,
Razia juga dilakukan di warung remang-remang.
Di Kecamatan Jetis dan Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Sejumlah PSK diamankan petugas setelah mereka tertangkap basah.
Berada di dalam kamar sedang melayani lelaki hidung belang.
Razia ini sendiri digelar untuk menjaga kondisivitas.
Jelang perayaan pergantian tahun nanti.
Dalam razia kali ini, petugas gabungan mengamankan 5 orang PSK dan 2 gepeng.
Kesemuanya dibawa langsung ke kantor Dinas Sosial Kabupaten Mojokerto.
Untuk dilakukan pendataan.
Selanjutnya mereka akan diberi pembinaan dan pelatihan.
Agar bisa keluar dari dunia prostitusi.